Sejumlah penumpang KRL yang membawa anak balita Senin pagi dihalau petugas saat akan masuk Stasiun Bogor, Jawa Barat.
Malam baru sampai gitu loh. Karena
bisa bergabung dan memberikan kembali kepada orang orang yang diperlukan
Jadi ini menarik ya, kalau bisa bahkan satu ruangan seperti yang di Semarang saya lihat kelas 3, termasuk di Solo, saya lihat dengan mata kepala saya sendiri ya, saya cek.
Saya kira Pangeran Charles pernah ke Indonesia ya.